Udah beres semuanya, tinggal tunggu beduk.
Udah beduk ya ini?
Hah? Lu mau cari gara-gara sama gua?
Lu ngajakin gue ribut?
Udah, pergi sana kamu.
Mas, jangan Mas, dia nggak sengaja, Mas.
Nggak sengaja gimana, Bu?
Ibu lihat di jidat saya sampai berdarah.
Oh, mau lagi.
Gak sengaja, Mas.
Dia nggak sengaja, Mas. Maaf.
yaudah bu bu
Duduk sini, Mas.
Kepalanya Mas jadi berdarah.
Panggil saja Mae.
Ya, Mas ya.
Ya Allah, mata lu kenapa, Dim?
Maaf Mas, ini gara-gara anaknya Mae, Surip.
tapi dia gak sengaja mas
Sengaja, Mas. Ya nggak sengaja, maaf.
Aduh, Dim, lu nggak apa-apa kan?
Jangan kayak begini.
Kualat tau gak sih?
Adanya kena musibah.
Bukannya dibantuin malah dinasehatin.
Udah Mas, ke rumah Mae aja ya, Mae obatin.
Nggak usah, biar kita ke klinik yang deket aja.
Makasih banyak ya.
Untung lukanya nggak terlalu parah, Mas.
Makasih, Mak.
Pakai plester dulu ya lukanya.
Pelan-pelan, Raka.
Lu jangan banyak gerak, jangan banyak gerak.
udah kuat lo kan laki laki ya
Laki ya. Sekarang tangannya cuci dulu, Mas.
Saya sekali lagi ucapkan terima kasih ya.
Kami berdua jadi merepotkan Ibu. Maaf ya, Bu.
Nggak apa-apa, saya juga minta maaf.
Ini adik saya Dimas.
Saya ke dalam dulu.
Istirahat di sini, Mas.
Makasih, Mae.
Terima kasih banyak.
Baik sekali orang itu ya.
Udah lu istirahat, Gi.
Ntar lu pusing lagi. Istirahat.
Nggak mau ah.
Kotor kayak gini tempatnya.
Lu kebiasaan kan?
Lu tuh harus bisa dong menghargain orang.
Orang ibu itu udah baik sama kita.
Masa lu kayak begitu sih?
Kan udah lo wakilin tadi.
Enaknya dorongannya apa nih?
Apaan tuh, Rip? Nah. Bener. Hajar, sikat. Ayo. Ini ayamnya.
Mansur bukan main ini rasanya.
Kita buka puasa bersama ya.
Tapi Mae punyanya cuma ini.
Aduh, Mae, ini tuh udah lebih dari cukup.
Terima kasih banyak.
Oh iya, airnya lupa. Tunggu sebentar ya.
Duh, ngerepotin jadinya.
Barka, gue beli makan di warung aja.
Lu gak boleh kayak begitu dong.
Mak itu udah nyiapin semuanya, lo harus ngehargain.
Gak boleh kayak begitu.
Ya lu paksain, udah makan aja ya.
Udah beres semuanya, tinggal tunggu beduk.
Udah beduk ya ini?
Ngapain kalian di sini? Hah?
Aku nggak sudi punya tamu seperti mereka. Pergi.
Kita duduk sama-sama yuk buka puasa bareng.
Mak, emak kan tahu, aku nggak mau makanan kampung seperti ini.
Ini apa? Tempe. Ini tahu.
Kecap, tahu, tempe, kecap, tahu, tempe, kecap.
Surip, tapi ini sudah cukup untuk kita.
Cukup untuk Mae. Aku ndak.
Ribu. Untuk apa aku 5.000?
Kamu itu harus sopan sama orang tua kamu sendiri.
Ini orang yang melahirkan kamu, yang merawat kamu dari kecil.
Heh, anak kota.
Kamu ndak usah urus urusan aku.
Kamu aja numpang di sini makan makanan gratis.
Jangan, Surip.
Kurang ajar tuh anak, Pir.
Gua mampusin.
Tapi ini kelewatan.
Ayo kita duduk semuanya.
Kalau mau lewat sini bayar.
Masa sih aku mesti bayar tiap hari, Mas?
Kalau kamu nggak mau bayar, jangan lewat sini, muter sana.
Ngapain lu mintain duit? Ini kan jalanan umum.
Lu pikir jalanan lu apa? Balikin, balikin.
Eh, ini urusan aku, bukan urusan kowe.
Eh, nggak usah sok deh lo.
Mau jadi preman, yang preman tuh di sini aku.
Oh, lu yang preman?
Mas bangun. Udah diem. Apaan sih ya?
Kamu ini kelakuannya tambah gila aja.
Malu sama umur, Surip.
Pak Haji nggak usah urusin urusan saya.
Pak Haji urus peci masjid dan ini.
Kelewatan banget, Kak.
Ini kampung orang, lu jangan macem-macem dong.
Ya gue tahu.
Tapi gue gak tega aja ngeliat orang dianiaya.
Gak tau siapa gua, Pak.
Jangan ribut sembarangan gitu.
Mae.
Malam. Mae harus mengerjakan pekerjaan rumah di malam hari.
Mae, semua ini kan bisa dilakukan besok. Sekarang udah malam, Mae, nanti Mae sakit.
Mas Raka, kalau siang Mae harus kerja cari uang.
Kalau nggak ada uang, Mae nggak bisa beli makan untuk Mae sama Surip.
Kalau nggak ada makanan, Surip akan ngamuk.
Sampai kapan Mae bisa tahan seperti ini?
Kalau Mae nggak ada, gimana dengan Surip?